Lagi dimandiin sama Mbak Mirna, Mas.
Iya, aku rencana jenguk kamu siang ini.
Aku mau kasih tahu kamu.
Kalau hari ini aku keluar dari rumah sakit.
Karena Michelle dan aku mau melanjutkan pengobatanku ke Boston.
Mau ke US?
Michelle ada rekanan di sana.
Yang berhasil menangani pengobatan kanker tulang seperti aku.
Jadi kurasa gak ada salahnya aku coba.
Aku doakan yang terbaik buat kamu ya.
Makasih ya, Ros.
Ros, kita makan siang bareng yuk hari ini.
I would love to.
Jam 11 siang.
I'll be there.
See you soon, sayang.
Morning, Ma.
Kamu tidurnya nyenyak, Din?
Good to hear that.
Soalnya mama tuh biasanya gitu, suka gak enak badan sama gak bisa tidur kalau sedang.
Mama siang ini mau lunch bareng Tante Indira sama Michelle.
Mama baru dapat kabar kalau Michelle mau bawa Tante Indira berobat ke Amerika, ke Boston.
Jadi mama kepingin sekali kamu nemuin mereka sebelum mereka berangkat.
Mbak Andin kan cemburu sama Mbak Michelle.
Waktu itu Mbak Andin sama Mas Al ribut-ribut gara-gara Mbak Michelle itu main ke rumah.
Mama waktu itu soalnya nggak tahu Al sudah menikah sama kamu.
Michelle gak digubris sama sekali kok.
Udah lama gak usah dibahas. Makan aja, lanjut makan, makan, makan.
Tapi nggak apa-apa kok kalau misalkan mama sama Mas Al mau ke sana.
Karena aku juga harus kerja.
Kamu kerja di mana?
Iya, aku bantuin restoran Mas Al.
Kalau sama papa.
Dan di sana aku sebagai manajer.
Misalkan aku ajak Rena, boleh nggak?
Ya boleh aja, tapi jaga yang benar.
Ya jaga yang bener lah.
Apalagi kan ada Mirna juga, Mas.
Pasti aman lah insya Allah.
Gak apa-apa ya.
gak apa apa ya
Itu keluarga bahagia ya.
Kiki tinggal nungguin Aladinnya aja ini.
Apa Aladin? Karpet terbang.
Aladin. Aladin itu adiknya Reina.
Anaknya Mas Al dan Mbak Andin.
Kalau itu mama sangat setuju.

Setuju sekali. Aladin ya.
Kenapa sih semuanya malah jadi suka gini sama Andin?
Padahal tujuan awal gue nikahin Andin kan mau bikin dia ngerasain gimana rasanya mencintai tanpa dicintai.
Tapi sekarang kenapa semua jadi cinta sama dia?
Mamah juga lagi sekarang.
Pak, hari ini jadwal kamu cek rutin kan?
Oh ya, mau berangkat kok.
oh ya mau berangkat kok
Aku juga.
Nggak nyetir.
Pakai Toshi aja biar nggak capek.
Iya benar.
ini udah ratel tu
Untuk.
Papa berangkat ya.
Cepat pulih ya.
Papa berangkat ya.
Tadi kamu dengarkan papa bilang apa?
Kamu gak boleh banyak pikiran, sayang.
Sebentar Mama lihat dulu ya.
Ini paket atas nama Bu Sarah.
Oke. Terima kasih ya, Mas.
Permisi ya, Bu.
Aku.
aku pernah maju kameranya
apa mereka masuk
masa sudah menderita
mengapa mereka tak menjawab
Harusnya kamu itu bahagia sekarang.
Kamu sama Nino sebentar lagi akan punya anak.
Tadi dokter yang ngomong.
Kamu seneng kan denger aku hamil?
Ini barang-barang yang mama pesan beberapa hari yang lalu.
mama terakhir exor ming
Kamu yang sabar ya.
Tapi mama gak akan ke mana-mana.
Mama akan selalu ada di samping kamu.
Ini semua karena Nino dan Mbak Andin.
Aku gak akan maafin mereka.
Sampai kapan pun aku gak akan maafin mereka. Aku gak mau. Udah.
Itu jangan diingat-ingat lagi ya.
Ikhlas ya sayang, Elsa, anak mama. Mama yakin kamu anak yang
Kuat. Mama tahu kamu.
Kuat, Elsa.